Saya guru matematika yang baru kalian.
Kalian tidak perlu takut sama saya karena saya tidak seram.
Kalian juga tidak perlu suka sama saya karena saya ganteng.
Dan kalian tidak perlu ketawa walaupun saya imut.
Oh, Pak.
Kok pendek aja?
Panjang juga boleh.
Itu guru yang katanya bekas sekolah.
Panggil kepala sekolah.
Kemarin pasti berantem kan?
Lo dipanggil kepala sekolah pasti ada hubungannya sama kemarin.
kenapa lo gak mau cerita sih sama gue
Hah? Udah lo santai aja.
Selamat siang, Pak.
Itu si Boy.
Loh, Pak Amir?
Sehat, alhamdulillah. Kamu sehat, Boy?
Pak Amir ngapain di sini?
Kalian saudara atau apa?
Kok kayaknya akrab banget?
Oh, enggak, Pak.
Pak Amir ini tuh orangnya tuh asik banget, Pak.
Jadi saya udah anggap sebagai teman sendiri, Pak.
Dan guru paling top, Pak.
Bisa aja kamu, Boy.
Ya, tapi mereka tahu batas kok, Pak.
Itu yang bikin saya jadi sarang belut.
Maksudnya salut, Pak, sama mereka.
Justru metode pendekatan seperti itu dibutuhkan untuk lebih mengetahui perkembangan dan pergaulan siswa-siswi.
Gak semuanya guru bisa melakukan hal seperti itu.
Kamu kenapa lagi sih?
Oh, enggak, Pak.
Ini kecelakaan, Pak.
Kurang hati-hati aja.
Mulai hari ini Pak Amir diterima mengajar di sini.
Khususnya di-hire untuk jadi guru pembina tim Olimpiade Matematik sekolah.
Selamat ya Pak Amir ya.
Pak, ada yang lain lagi, Pak?
Oke, kalau gitu saya ke kelas dulu ya, Pak ya.
Permisi, Pak.
Kantin gak?
ya biasa pak
Ya.
tunggu tunggu tunggu
tunggu tunggu tunggu
Ayo, cepetan ini. Reva.
Gue mau balik.
Enggak.
Dengerin gue, denger ya.
Rada kasar sama dia kan.
Dan lo juga harus minta maaf karena lo gak percaya sama Boy.
Eh, bentar, bentar, bentar ya.
Sabar dulu tuh, suara kalian juga jangan gede-gede.
Ntar ada yang denger gimana?
Gue tuh bukannya gak mau minta maaf ya.
Tapi gue tuh thanksin.
Gue malu kalau sampai dikira gue yang ngejar-ngejar dia lah.
Apalah, gue gak mau.
Ya paling enggak lo kasih perhatian lo sama dia.
Dia kan lagi luka.
Yang kalau enggak lu beliin jus gitu, perhatian apalah.
Cocok banget tuh.
Bentar ya, kalau gitu gue BRB.
Be right back, beliin jus buat lo kasih ke Boy.
Gue belum bilang.
Modal cuma jus doang.
cowok tuh emang baik
Sukanya tuh dimanjain.
Mereka maunya tuh kayak raja gitu kan.
Nanti yang rugi cewek dong.
Nanti kalau habis duitnya.
Cewek itu tuh demennya dibelanjain.
Dijajanin makanan, jajanin minuman.
Itu gak apa-apa, jadi seimbang kan, iya kan?
Oh, cepet banget.
Cindy si cepat kilat.
Aduh, tapi gue cepet banget.
Cepet banget ini rasa apa nih?
Apa? Lu kenapa sih modal cuma jus doang?
Lo tau ya, jusnya udah gue kasih jompa jampi.
Ramuan cinta. Pokoknya kalau Boy minum langsung jatuh cinta sama Reva.
Apaan sih? Gue.

udah udah udah cepet

aduh aduh kayaknya gue
Boy, mumpung jam.
Istirahat. Ayo cepetan.
Aduh, aduh, kayaknya gue.
Sini nggak, sini nggak.
Kenapa sih kalian gak ada yang nemenin gue?
Tapi kita kan gak mau Salome namanya.
Pak Amir diterima ngajar di sini.
Tadi gue barusan dipanggil sama Kepsek.
Buat ketemu sama Pak Amir.
Dan mulai hari ini.
Pak Amir bakalan ngajar di sekolah kita.
Sebagai guru matematika.
Kalian tuh kenapa sih?
Kok seneng banget kayaknya Pak Amir ngajar di sini?
Ya iyalah senang.
Soalnya Pak Amir tuh orangnya asik.
Pinter, kocak, perhatian juga sama murid-muridnya.
Dan kalau ngajar gampang dimengerti.
Wih, gue jadi penasaran nih gimana cara dia ngajar.
Dia sih ngajarnya asik kok.
Cuman dia tuh paling takut sama cewek.
Makanya sampai sekarang dia jomblo.
Jomblo. Ganteng gak? Ganteng gak dia?
Mirip siapa sih? Mirip Mario Maruer nggak?
Perban lo jatuh tuh.
Gue ada perban yang baru.
Nggak usah.
Reva, lo pikir ya, ngasih jus aja lo males. Hah, gue baru tahu ternyata lo tuh pemalas banget. Denger ya, Mel. Gue tuh males.
Dan mereka kayak akrab banget.
Re, Re, lo kayak gitu aja udah mundur.
Lemah banget sih lo jadi cewek.
Lo mau minta maaf gak sama dia?
Lo suka kan sama dia?
Gue biasa aja.
Gue mah gak suka-suka banget.
Lagian juga ngapain gue ke sana?
Di kelas dia kan rame banget banyak orang.
Ntar kalau tiba-tiba aja gue udah minta maaf.
Terus boynya belagu sama gue.
Yang malu siapa, gue kan?
Udah, nih jusnya gue minum sendiri aja.

Katanya guru matematika kita udah keluar.
Berarti pelajaran matematika hari ini kosong dong.
Soalnya gue tuh paling pusing kalau misalnya pelajaran matematika.
Puyeng gitu pala gue.
Aduh, sama otak gue.

Perkenalkan, saya guru matematika yang baru kalian.
Kalian tidak perlu takut sama saya karena saya tidak seram.
Kalian juga tidak perlu suka sama saya karena saya ganteng.
Dan kalian tidak perlu ketawa walaupun saya imut.
Pak, Pak. Boleh?
Sama bapak.
Eh.
My name is Amir Saja.
Kok pendek aja?
Panjang juga boleh.
Raya. Itu guru yang kata.
eh temporeng temporeng masih disitu
Aku